Halo, kediaman Bapak Wirawan dengan Sri Astuti di sini.
Yang cantik ada yang bisa dibantu?
Buset, lengkap banget ya.
Ya, ini dengan Marisa S-nya double, S-nya dua.
Hah? Kok kedinginan?
Maksudnya apaan sih, Sri?
Sama bokap gue buat nemenin gue, buat ngawal gue gitu.
Alhamdulillah ya bagus lah kalau gitu, Rev.
Boy, kita ini kan bukan sekedar teman lagi.
Saya juga sekarang udah mengawal Non Reva lagi.
Jadi biar Non Reva itu lebih aman dan merasa terlindungi lagi.
Yaudah deh, kalau gitu yang cewek-cewek ikut gue aja ya.
Biar nggak kepanasan.
Tunggu, tunggu. Jadi di cafe friendly nih? Iya.
Gue ya tinggal ya.
Ini ada apa?
eh tunggu tunggu tunggu
eh tunggu tunggu tunggu
eh tunggu tunggu tunggu
eh tunggu tunggu tunggu
eh tunggu tunggu tunggu
gue ada telepon nih bentar ya
Halo, anak macan yang ganteng pakai kuadrat.
Nilainya bagus kan, Nak?
Gimana? Kamu pasti lulus dong.
Alhamdulillah nilai Boy memuaskan kok, Ma.
Alhamdulillah, tuh kan macan tahu.
Anak macan mah pinter, cerdas otaknya.
Kalau habis lulus lulusan.
Gak usah pakai coret coretan.
Terus jalan jalan di jalan.
Udah gak zaman itu ya.
Mendingan kita ngerayain dengan cara lain gitu.
Soalnya mama takut kalau kamu kenapa-kenapa.
Boy rencana mau makan bareng sama teman-teman di Cafe Friendly, mah.
Ikut dong Mama kalau makan-makan.
Boleh dong, Boy.
Mama ikut makan makan sama temen temen kamu.
Itu pun kalau nggak ganggu acaranya Boy.
Tapi kan kalau mama diizinin, mama yang traktir.
Bentar, Ma.
Yan, Kal.
Nyokap gue mau ikut boleh gak?
Tapi jangan sampai nyokap gue yang traktir loh.
Oh iya, gak masalah.
Kata mereka sih boleh, mah.
Jadi mama mendingan langsung aja ke cafe Friendly ya.
Eh, Boy, gimana?
Kalau mama telepon papa dulu.
Kali-kali kalau papa mau, papa yang traktir jadinya.
Oke, ya udah.
Sampai ketemu di sana ya.
Anak macan yang ganteng.
Ayo.
Macan mau ganggu Boy bentar.
Boy, Macan mau minta alamat kosnya Kinar boleh nak?
Buat apa, Ma?
Mama mau ke sana emang ya?
Mama lagi banyak kerjaan nih di kantor.
Mama cuma mau suruh Mang Diman nganterin makanan buat Kinar.
Kasian takut Kinar lapar.
Kinar kan makannya banyak, nak.
Nanti Boy SMS-in alamatnya ya, Ma ya.
Makasih ya sayang ya.
Iya, tunggu.
Kediaman Bapak Wirawan dengan Sri Astuti di sini.
Yang cantik ada yang bisa dibantu?
Buset, lengkap banget ya.
Ya, ini dengan Marisa S-nya double.
Maksudnya apaan sih, Sri?
Itu double S.
Wah, Sri, saya ini lagi banyak kerjaan di kantor tahu.
Ajakin bercanda aja.
Suruh Mang Diman nganterin makanan.
Ke tempat kosannya si Kinar.
Saya kirim ntar ke hpnya.
Mang Diman. Soalnya tadi saya telepon Mang Diman gak diangkat.
Mang Diman sakit perut.
Aduh, Mang Diman.
Tadi barusan Nyonya telepon.
Katanya Mang Diman disuruh antar makanan ke kosan Non Kinar.
Tadi juga Nyonya udah SMS tuh alamatnya.
Coba deh cek handphonenya.
Ya Allah, benar. Nah.
Tuh, ada telepon nggak diangkat-angkat dari nyonya.
Ini SMS nih.
Ini ada SMS alamat Neng Kinar. Nah, alamatnya.
Sok atuh Ira siapin makanannya buat Neng Kinar, Ira.
Saya mau anterin.
Kamu teh lagi sakit.
Ih, atau tugas mau tetap tugas Ira ih.
Sakit masa bodoh teuing, masa bodoh lah.
Cepet. Tugas mah tugas, suci eta teh geura.
Ya sudah atuh.
Biar sekalian Irah buatin teh pahitnya buat Diman ya.
Kok Bira jadi perhatian banget sih sekarang sama Mang Diman?
ih jangan deh iya
itu bener pak iya
Oh, berarti Sri juga harus mules biar diperhatiin.
Alhamdulillah lulus dong. Terus lo gimana?
Ya elah ya, kalau lo lulus berarti gue juga pasti lulus lah.
Lo tuh gimana sih, Ren? Lo lupa ya?
Waktu gua dulu, waktu kita masih SMP.
Kan gue juara kelas.
Gue udah pesenin makan buat lo.
Gue gak akan pernah lupa kali, Ray.
Hmm, dahsyat bagus.
Wah, belum pesen, udah dipesenin duluan.
Ah, thank you ya, Jin. Lo masih inget kesukaan gue apa.
makan dulu aja gak apa apa
Ntar aja deh, gue masih.

Ya aku udah.
ya aku cuma denger denger aja ya
Sebelum.
Dulu ada rencana kalau abah lo sama nyokapnya Mondi itu mau nikah.
Apa lo sama Mondi itu pernah pacaran?
Bentar.
Lo tau dari mana?
Berarti bener kan?
Iya sih. Tapi gue sama Mondi udah sepakat kok.
Kita mau ngalah demi orang tua kita.
Jadi sebenarnya kalian berdua itu mengalah cuma karena orang tua?
Ya jujur aja sih, gue tuh cinta mati banget sama Mondi.
Menurut gue, Mondi tuh gak akan pernah tergantikan.
Gue tuh sayang banget sama dia.
Tapi karena demi orang tua kita, akhirnya kita sepakat.
Buat sama-sama ngakhiri hubungan kita berdua.
Sebenernya sih gue gak mau putus sama Mondi.